Kita beralih ke informasi lainnya.
Prihatin terhadap insiden tenggelamnya perahu tambang di Kecamatan Wringinanom, Gresik.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Berencana akan membangun jembatan baru di sejumlah wilayah.
Dengan dibangunnya jembatan penghubung ini,
Maka ketergantungan warga akan perahu tambang bisa dikurangi.
Tenggelamnya perahu tambang di Wringin Anom Gresik.
Hingga menewaskan 7 orang warga membuat Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini prihatin.
Karena untuk menghilangkan perahu tambang tidaklah mudah.
Keberadaan perahu tambang memang sangat dibutuhkan warga.
Karena mempersingkat waktu dan jarak tempuh.
Untuk itu Risma berencana akan membangun sejumlah jembatan baru.
Untuk mengurangi ketergantungan warga akan perahu tambang.
Satu di antaranya akan dibangun menghubungkan kawasan Jalan Ratna.
Dengan Jalan Bengawan Surabaya dengan menggunakan dana CSR.
Kita kontrol kok kualitas tambangnya itu.
Kualitas tali dan perahunya.
Cuman kan ya masyarakat masih butuh.
Makanya yang kita harus lakukan apa namanya?
Makanya kita bangun di jembatan itu.
Nanti kalau jembatan itu ya mereka akhirnya demand-nya kan nggak kurang gitu.
Selain akan bangun jembatan.
Pemkot Surabaya melalui kecamatan dan kelurahan.
Akan lakukan pemantauan rutin.
Tentang kelayakan tambang maupun perahu penyeberangan sungai.
Untuk memastikan keselamatan pengguna perahu tambang.
Wahyu Pratama, Surabaya.